Legenda tinju dunia asal Filipina Manny Pacquiao berkunjung ke Bali.
Selain berencana membuka tempat hiburan bertema olahraga.
Petinju berjuluk Pac-Man ini menunjukkan ketertarikannya.
Menggelar pertandingan eksebisi tinju di Pulau Dewata.
Hal tersebut diungkapkan oleh mantan juara dunia di 8 kelas yang berbeda ini.
Dalam sesi konferensi pers yang digelar pada Rabu di kawasan Batu Belik, Kuta Bali.
Sebagai salah satu destinasi wisata favorit dunia.
Juga menjadi alasan Pacquiao memilih Bali sebagai tempat berinvestasi.
Pacquiao dan mitranya berencana membuka sport bar dan lounge di Bali.
Manny Pacquiao memulai karir tinju profesionalnya pada 1990.
Sebelum akhirnya memutuskan pensiun pada 2020.
Sepanjang karirnya, Pac-Man memegang rekor impresif.
Dengan 62 kali menang, 8 kali kalah, dan 2 kali seri.
Dalam 72 pertandingan di ring tinju profesional.
If there's a chance.
Opportunity to have an exhibition here in Bali or in Indonesia.
It would be fun and I'm happy for that.
I have an exhibition match this coming December 11 in Korea.
So I'm hoping that this negotiation.
Here and in Bali and or any part in Indonesia, we can materialize.